Bicara mengenai demokrasi, Prof.
Ini demokrasi juga masalah politik, gonjang-ganjing, capek juga kita kadang-kadang.
Biaya politik kita super mahal katanya, sehingga banyak bupati, gubernur.
Kena tangkap oleh KPK yang katanya sudah agak lemah sekarang gitu Prof ya.
Tapi betul Prof bahwa memang ada rencana pemerintah untuk mengevaluasi pilkada langsung sekarang.
Yang katanya berbiaya mahal dan disambut gegap gempita, Prof, oleh sebagian besar.
Banyak juga politisi-politisi yang suka katanya. Kembalikan lagi ke.
Bukan pemerintah, itu Pak Tito Karnavian itu punya gagasan.
Tetapi belum disetujui atau bahkan tidak disetujui oleh presiden.
Tidak disetujui oleh presiden.
Kan Presiden mengatakan pilkada tetap pemilihan langsung dengan segala kekurangannya tinggal diperbaiki.
Kalau undang-undang pemilihan kepala daerah itu mau diubah.
Itu bukan mengubah substansinya sebagai mekanisme pemilihan langsung.
Dicari celah-celahnya agar masalah-masalah yang timbul menyertai itu diperbaiki teknisnya.
Tapi kalau pemilihannya tetap kata presiden ya, kata presiden.
Pemilihan tetap langsung.
Itu sikap Presiden Republik Indonesia.
Jadi pemerintah akan mengevaluasi dalam arti teknis.
Kayaknya sih tidak akan masuk ke soal-soal cara pemilihan.
Selain wacana pilkada langsung yang katanya tengah di ujung tanduk.
Di parlemen juga ramai sekali, Prof.
PD Perjuangan, bahkan Ketua MPR roadshow ke mana-mana untuk meyakinkan semua pihak.
Bahwa amandemen konstitusi dan penghidupan kembali GBHN itu kayaknya sesuatu yang necessity.
Sesuatu yang sangat perlu belakangan ini.
Prof Mahfud melihatnya gimana?
Ya, itu kewenangan MPR sepenuhnya ya.
Dan partai politik tentu saja.
Partai politik yang punya wakil-wakil di DPR kan menjadi anggota MPR.
Kemudian Dewan Perwakilan Daerah.
Nah, itu dulu.
Kan ada pikiran.
Pelaksanaan program pembangunan itu koordinasinya kurang bagus.
Pusat dan daerah berbeda.
Pusat sering terhambat di daerah-daerah, sering terhambat oleh peraturan pusat.
Antar lembaga negara, antar menteri tidak sinkron.
Sehingga lalu pada waktu itu teman-teman partai politik itu menyimpulkan.
Oh, ini berarti karena tidak ada GBHN.
Kesimpulan waktu itu.
Lalu diolahlah itu.
Oh iya, kalau gitu kita lakukan amandemen terbatas.
Yaitu mengubah kembali Undang-Undang Dasar agar menghidupkan GBHN.
Itu gagasan di tingkat MPR dan partai politik.
Kita lihat presiden lebih cenderung tidak menyetujui ini.
Karena beliau mengatakan saya terpilih dalam produk mekanisme konstitusi yang berlaku sekarang.
Kata presiden, saya tidak ada.
Niat dan lebih cenderung tidak tertarik untuk ikut dalam pemikiran perubahan kembali Undang-Undang Dasar itu.
Laksanakan aja yang sudah ada.
Nah, kita lihatlah perkembangan politiknya ke depan.
Bagaimanapun itu kewenangan MPR, tapi presiden pasti punya pengaruh besar untuk ikut menentukan ini.
Karena ini menyangkut bangsa kan ke depan.
Itu yang kemudian kita baca ini gerakannya sudah semakin lama.
Semakin kuat dan semakin terkonsolidasi gitu, Prof.
Kalau memang presiden tidak menyetujui, apa langkah konkret presiden?
Ya tinggal bicara dengan koalisi, tinggal bicara koalisi. Tapi
Berbeda sekali dengan Ibu Mega dan PDI Perjuangan.
Saya kira tidak sama pandangan saya dan Mas Budi tentang sekarang semakin menguat.
Sekarang menurut saya semakin melemah.
Karena gagasan ini dulu sebelum Perpu.
Ramai kuat sekali gitu.
Sampai dibentuk timnya.
Tapi sekarang enggak banyak tuh.
Karena kemarin kalau kita lihat ketua MPR baru roadshow.
Untuk meyakinkan ketua-ketua partai bahwa ini hal yang penting.
Itu bagus juga, semua pemikiran yang setuju bagus, yang tidak setuju bagus.
PR simpul-simpul apa yang selama ini tuh susah sekali diurai.
Dan ada Mahfud MD itu bisa menjadi obat kolesterol yang baik supaya darahnya lancar lagi gitu.
Konsolidasi demokrasi belum berjalan baik.
Teori umum yang mengatakan penyakit dalam yang bernama korupsi itu bisa disembuhkan oleh demokrasi.
Tapi di Indonesia itu membangun demokrasi melalui reformasi itu kok korupsinya masih banyak gitu.
Lalu ada yang mengatakan ini demokrasi tidak bisa ternyata.
Memberantas korupsi.
Nah, saya katakan enggak juga.
Karena yang mengatakan gitu karena dia berpendapat di Indonesia sudah demokrasi.
Demokrasi itu tetap bisa memberantas korupsi.
Buktinya Indonesia, Anda cari ya.
Tahun 98 sampai dengan tahun 2003 atau 2004 gitu.
Kan situ konsolidasi demokrasi sedang galak.
Saat itu tidak ada satupun korupsi.
Karena demokrasi tumbuh, pengawasan masyarakat tumbuh.
karena demokrasi tumbuh pengawasan masyarakat tumbuh
2004 itu demokrasi berbelok menjadi oligarki.
Main mata antara elit politik, rakyatnya tidak diperhatikan lagi.
Sejak money politics tumbuh sejak itu.
Kemudian korupsi itu berkembang biak lagi.
Kita coba tahun 98 sampai 2004 itu.
Mendirikan MK yang hebat.
Mendirikan KPK yang hebat.
Komisi Yudisial pada waktu hebat.
Anggotanya sendiri tangkap gitu.
Tetapi pada saat itu demokrasi sedang tumbuh bagus.
Tetapi tahun 2004 sudah mulai nih.
Penyakit lama muncul.
Nah, di situ korupsi marak lagi.
Lalu orang berharap KPK yang paling bagus.
Sampai tahun 2000.
Setelah Ketua MK akhirnya.
Itu turning point.
Sejarah.
Itu yang bikin indeks demokrasi kita.
Menurun, Prof, dari beberapa tahun terakhir.
Kalau kita lihat ini kan bulan-bulan indeks demokrasi akan keluar.
Sebenarnya enggak sih.
Itu kan tidak turun juga indeks demokrasi kita.
Kenapa sih kok lambat begitu?
Taruhlah tahun tertentu turun satu.
Satu poin, besok naik lagi.
Ya, ya begitu begitu.
Nah, kita perbaikilah bersama-sama.
Pokoknya harus kita menyadari negara ini.
Harus diselamatkan bersama-sama.
Demokrasi, kebebasan, integrasi menjaga keutuhan.
Lalu nomokrasi menyeimbangkan.
Antara demokrasi dan integrasi itu ada demokrasi hukum.
Di tengah itu yang akan menyeimbangkan perjalanan demokrasi dan integrasi itu.
Dan negara insya Allah selamat.
Bung Rocky, seberapa percaya Anda?
Amandemen konstitusi termasuk memasukkan kembali GBHN itu untuk bangsa dan negara.
Nih, saya terangin kekonyolannya ya.
Mau bikin GBHN, tapi presiden dipilih langsung itu.
Cuma dua kemungkinan.
MPR bersidang dulu, hasilkan GBHN.
Baru dua kandidat, tiga, empat kandidat ini berdebat tentang visi misi mereka.
Apa yang dia debatkan nggak mungkin ada.
Karena udah dibikinin sama GBHN kan.
Jadi GBHN udah dibikin, baru disuruh presiden mempromosikan hasil MPR itu.
Atau sebaliknya, presiden berdebat dulu, baru GBHN dibuat.
Debatnya juga konyol, nggak ada gunanya.
Sebab di ujung dia mesti pakai GBHN juga tuh.
Jadi satu mesti dibatalkan.
Kalau pakai GBHN, hilangkan pemilihan langsung.
Cuman itu problemnya tuh.
Kalau nggak mau jadi dungu itu.
Jadi itu ide yang paling jorok.
Format apa yang Anda lihat dari konstelasi politik di parlemen sekarang, termasuk nafas presiden terkait dengan politik dan demokrasi ini, Bung Roky?
Sebab kekonyolan demi kekonyolan yang diucapkan.
Apa yang mau dievaluasi?
Rocky melihatnya sama nggak?
Momentumnya ini pas di tengah kegelisahan bangsa yang tadi sudah diungkapkan.
Bangsa ini gelisah bukan karena problem konstitusi.
Jadi baca ya soal demokrasi, kalau kita yang ngomong dibilang oposisi.
Dengerin luar negeri itu.
New York Times baru bikin laporan panjang lebar bahwa.
Indonesia adalah memburuk dalam demokrasi di Asia.
Jadi Indonesia itu demokrasinya sangat buruk di Asia.
Ya, Pak Jokowi sedang membangun demokrasi.
Lo salah, Pak Jokowi masuk ketika demokrasi udah jadi.
Dia lagi bangun jalan tol.
Jadi pertanyaannya, kenapa jalan demokrasi hancur di dalam masa kepemimpinan?
Itu tidak diakui oleh Profesor Mahfud yang katanya.
Ya suruh saya, lu kirimin fotokopian seluruh negeri.
Indeks demokrasi buruk.
Pers Indonesia, pers luar negeri berikan nilai buruk.
Bahwa Indonesia paling buruk di Asia itu.
Apa yang mau disebutkan di situ tuh?
Jadi bukan stagnan, bukan naik secara bertahap.
Tapi menurun menurut Anda?
Apa indikasinya, Bung Roky?
Yang paling kasat mata bisa dipahami oleh.
Itu soal kebebasan pers.
Dua, soal kebebasan berorganisasi.
Jadi dianggap bahwa akhirnya Indonesia mengizinkan korupsi.
Kalau bisa investasi, investor menyogok politisi.
Nggak usah KPK.
Bahkan tadi beberapa hari lalu saya baca.
Salah seorang menteri bilang bahwa audit lingkungan dihilangkan aja tuh.
Supaya mudah disogok itu.
Investor dimungkinkan untuk mengambil alih tanah rakyat tanpa perlu ada analisis lingkungan.
Bukannya itu pro pertumbuhan, pro pasar yang memang dibutuhkan.
Karena itu.
Itu kan satu paradigma dengan ucapan presiden.
Jangan halangi investasi.
Siapa yang bakal halangin investasi?
Yang paling mungkin halang investasi adalah KPK.
Kan itu kan.
Siapa lagi yang mau halangi investasi?
Anda lihat demokrasi yang dikorbankan?
Ya pastilah itu yang sudah terjadi.
8 kali dalam sebulan ini saya dilarang ngomong di universitas itu.
Tentu aja kalau di sini siapa yang mau larang pers?
Tapi tempat di mana kebebasan itu diuji di kampus, di situ saya dilarang itu.
Dilarang oleh siapa?
Tapi begini, indeks.
Apakah dilarang oleh
Dilarang oleh alam pikiran yang.
Karena itu dilarang oleh orang pikiran yang membayangkan kalau diizinkan.
Maka presiden akan.

Di mana potensi Jadi problemnya, makanya ini.
Oke. Nah, di mana variabel presiden dalam hal-hal tadi itu gimana?
Jadi seolah-olah yang misalnya yang dialami oleh Bung Rocky itu adalah kerja dari presiden.
Presiden melarang Bung Rocky bicara dan sebagainya.
Tapi ketika ditanyakan bukan yang melarang, bukan pemerintah.
Saya tidak bisa izinkan karena ada perintah yang tidak bisa saya ucapkan.
kalau mengasumsikan presiden memerintah
Pemerintah tidak pernah berpikir untuk melarang.
Ya itu lebih berbahaya tuh.
Kalau pemerintah melarang lebih bagus.
Kalau presiden.
Baik, terakhir Bung Rocky.
Gini, jangan bandingkan dengan Orde Baru.
Karena saya katakan tadi.
Jokowi masuk ketika Indonesia sudah demokratis.
Sekarang demokrasinya menurun.
Pada siapa disalahkan?
Pada mahasiswa ya enggak.
Ya pada presiden.
Gagal untuk merawat suasana berdemokrasi.
Jadi orang takut untuk membiarkan saya bicara.
Karena dilarang secara remote control dari istana tuh.
Nggak kedengeran, nggak ketahuan.
Tapi dipersepsikan bahwa ini akan berbahaya segala macam itu.
Itu poin itu yang mesti kita pegang.
Saya dengar Nasdem bilang begini.
Gak ada soal kan tiga kali masa jabatan presiden itu.
Enggak begitu bicaranya.
Bicara ditanyakan terhadap.
Wacana periodisasi presiden ini bagaimana?
Dijawab adalah ya kita serahkan kepada publik.
Kalau publik menganggap itu perlu dilakukan, bagaimana kita bisa menolak?
Terakhir, singkat saja Bung Rocky.
Saya harus luruskan seperti itu. Udah, saya lu.
Kelurusan itu yang saya mau terangkan di mana bengkoknya.
Jalan pikiran itu ya. Gini, kalau you sebagai politisi ditanya tiga periode, silahkan tanya rakyat.
Artinya, you nggak ngerti esensi dari demokrasi.
Demokrasi dalilnya adalah batasi kekuasaan.
Biarkan terjadi sirkulasi elit sesingkat mungkin gitu.
Sekarang kalau tiga periode kekuasaan tidak dibatasi.
Tiga periode artinya tidak terjadi sirkulasi elit.
Tahun kemudian baru terjadi sirkulasi elit.
Jadi itu kekonyolan dari politisi.
Ditanya tentang prinsip, dijawab biarkan rakyat yang putuskan.
Demokrasi bukan begitu.
Prinsipnya adalah batasi kekuasaan buat sirkulasi elit.
Jadi kalau dibiarkan rakyat bilang oke 15 tahun, kalau begitu 25 tahun, 30 tahun.
Jadi you nggak ngerti apa itu demokrasi.
Di situ pentingnya restorasi pengertian demokrasi. Baik.